Di Jakarta, desain kantor dibuat sesuai dengan tipe para pekerjanya.
Beberapa perusahaan startup menyediakan ruangan berwarna-warni.
Area kerja yang terbuka dan juga ruangan rekreasi untuk pekerja kreatif yang bekerja di dalam ruangan.
Desain kantor modern mengalami banyak perubahan dalam 20 tahun terakhir.
Tren desain interior kantor dengan area terbuka dan fasilitas rekreasi mulai populer dalam 4 sampai 5 tahun terakhir.
Katanya sih, bekerja di ruangan seperti ini bisa menurunkan tingkat stres.
Ruang kantor yang terbuka seperti ini memang sedang menjadi tren, terutama jika pekerjanya ini rata-rata anak muda.
Nah, tapi apa benar nih layout kantor yang berwarna-warni dan fasilitas seperti ini bisa membuat pekerjanya jadi tidak mudah stres?
Menurut Mas gimana nih?
Enggak juga sih, gimana anak-anaknya juga.
Setuju sih, biar santai aja gitu.
Konsep ini dipakai di hampir setiap startup di Jakarta, termasuk juga startup e-commerce ini.
Di sini fasilitas yang disediakan adalah bentuk apresiasi bagi kerja keras nakama atau sebutan karyawan mereka.
Desain dari kantor dan tempat kerja juga dibuat sedemikian.
Hingga orang nakama kita bisa memilih gitu.
Jadi misalnya kalau mereka memang pengen fokus, itu ada tempat-tempat di mana mereka bisa fokus.
Tapi kalau mereka pengen berkolaborasi, ada collaboration zone.
Tidak hanya bekerja, tapi juga mengenai apa, misalnya kita punya fasilitas gitu ya.
Yang kita memang sengaja buat, yang kita harapkan itu bisa membuat nakama betah.
Sebagai contoh kita punya game zone ketika mereka pengen agak sedikit rehat gitu ya.
Lepas dari kesibukan.
Atau ada bahkan kita punya juga calon daycare.
Bahkan kita sediakan napping room kalau mereka pengen istirahat di situ gitu.
Jadi semua pencapaian itu adalah bukti gitu ya.
Bahwa memang kalau kita bisa meng-create experience yang luar biasa bagi nakama.
Mereka juga akan bisa mencapai hal-hal luar biasa bersama Tokopedia.
Bagi karyawan perusahaan startup lainnya yang bergerak di bidang kreatif,
Seperti penyedia ruangan kantor.
Suasana kantor yang nyaman membuat waktu kerja terasa lebih menyenangkan.
Jadi kalau misalnya kita datang pagi, biasanya jadi nggak begitu boring.
Easy to discuss juga sama teman-teman dan tim.
Dan yang pasti kayak tiba-tiba udah malam karena nggak ngerasa kayak kerja juga sih. Jadi.
That justru menurut aku sih kayak ngebantu justru kita buat lebih produktif.
Ketimbang kita berkutat terus di meja dan kayak dengan suasana yang juga kayak nggak friendly gitu.
Lingkungan kerja ditunjang setiap elemen di dalamnya turut berpengaruh pada produktivitas.
Dan rasa nyaman karyawan di sebuah perusahaan.
Hal tersebut yang membuat perusahaan termasuk.
pembangunan perusahaan termasuk start up di jakarta
Berlomba-lomba menciptakan ruang yang nyaman untuk karyawannya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.